Dan arus balik Lebaran, ruas tol Trans Jawa Barat sepanjang 15 km akan dibuka gratis pada 9 Juni mendatang.
Dengan sistem satu arah, tol pengurai kemacetan di jalur Bogor Sukabumi tersebut dibuka sesuai perintah Presiden.
Berdasarkan perintah langsung dari Presiden, ruas jalur tol Bogor Ciawi Sukabumi sepanjang 15 km akan dibuka pada 9 Juni mendatang.
Pembukaan tol ini dilanjutkan hingga satu minggu pasca Lebaran.
Nantinya, pemudik atau pengguna tol dapat melewati jalan ini tanpa dipungut biaya alias gratis.
Tol penghubung Bogor Sukabumi, Jawa Barat tersebut akan dijaga oleh petugas serta diberi tempat ibadah.
Serta WC umum sementara sebelum pengerjaan tol tersebut rampung secara menyeluruh.
Gratis, Pak, gratis. Kita kan masih fungsional, sehingga perlu hati-hati dan kecepatan maksimum 40 km per jam. Dari 14.
Hari pembukaan sementara, petugas akan menjalankan sistem satu arah secara bergantian.
Yakni 7 hari sebelum Lebaran dan 7 hari sesudah Lebaran.
Ini akan diberlakukan siang malam, lihat situasi kalau Bogor Sukabuminya padat malam hari bisa dilewatkan sini.
Kalau sepi, lancar, kondusif, ini mungkin tidak difungsikan pada malam hari.
Meski proses pengerjaan baru mencapai 75%.
Kondisi jalur tersebut sudah layak dilalui dengan dibantu rambu-rambu jalan sementara.
Untuk menghindari kemacetan di jalur utama menuju Sukabumi. Beni Akbar.